Melego kapal perang ex-KRI Teluk Sampit yang sudah purna tugas. KRI Teluk Sampit merupakan kapal perang jenis angkut tank yang dibeli dari Korea Selatan tahun
Saat itu, negara membeli senilai hampir 174 miliar rupiah. Sementara nilai lelang yang ditawarkan saat ini
Hanya 740 juta rupiah.
Lalu apakah dengan demikian uang hasil lelang ex KRI ini
Kemudian langsung masuk ke TNI AL.
Dia masuknya nanti lewat belanja negara.
Lelang kapal perang dilakukan karena KRI Teluk Sampit sudah rusak berat. Dan saat ini tentu karena masih bersandar, dia mengurangi.
Kapal ini bahkan sudah tak berlayar sejak 2015 lalu.
Dan biaya perbaikannya dinilai terlalu mahal.
Diperhitungkan apabila baru.
Ini yang kelas Uteva yang tahun 2016 ini harganya 219.
Kapal baru yang panjangnya lebih besar daripada ini.
Lebih panjang dari ini.
Jadi itu 100, kurang lebih 110 panjangnya.
Itu harganya 219 dengan kapal yang sama.
Nah, kalau ini diperbaiki dengan merombak lagi dengan replating.
Kemudian dengan ganti mesin dan sebagainya.
Ini mungkin malah lebih dari itu.
TNI Angkatan Laut sendiri sudah menyiapkan pengganti kapal angkut tank yang akan dijual ini.
Total, TNI Angkatan Laut memesan 9 kapal angkut tank dan 8 di antaranya sudah beroperasi.
Di TNI Angkatan Laut sendiri, total ada 15 kapal perang berbagai jenis yang akan pensiun.
Iwan Hermawan, Ilham Aji, Jakarta.